Kepulauan Selayar di Sulawesi Selatan terkenal dengan indah lokasi menyelam yang sangat indah.
Bahkan di perairan ini, kita akan bertemu dengan berbagai macam spesies ikan dengan mudah.
Inilah indahnya Kepulauan Selayar yang berada di Sulawesi Selatan.
Selayar memiliki harta karun terpendam di bawah laut yang membentang sepanjang ratusan kilometer.
Di antaranya ada Pantai Pinang dan Pantai Tinabo.
Keanekaragaman biota laut begitu mempesona di tempat ini.
Bagi penyelam, Lautan Selayar merupakan tempat favorit untuk menyelam.
Bahkan, jika kita dapat menjumpai gerombolan giant trevally atau ikan kue gerong dengan menyelam hanya di kedalaman 18 meter.
Ikan inilah yang menjadi indikator bahwa perairan Selayar masih terjaga.
Para penyelam akan dengan mudah bertemu.
Dengan hiu. Namun bukan hanya ikan predator yang terbiasa melintas di sini.
Ikan-ikan seperti lionfish, Napoleon, butterfly fish, blue angel, snapper, emperor fish, dan sedikitnya ada 200 jenis ikan karang juga hidup di perairan ini.
Karena menjadi pusat berkumpulnya ikan dari berbagai spesies, para penyelam menjuluki lokasi menyelam ini dengan sebutan Magic Wall.

pertama di kepulauan selayar
12 tempat menyelam di sepanjang Pantai Pinang.
Dari 12 titik itu, dalam sehari penyelam hanya dapat turun maksimal di 3 titik.
Nah, luar biasa bukan indahnya bawah laut di Kepulauan Selayar.